Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan bersikukuh penyebab polusi udara ibu kota.
Bukan dampak dari keberadaan pembangkit listrik tenaga uap yang berada di sekitar Jakarta, terutama Suralaya, Banten.
KLHK menyebut uap dari PLTU tidak bergerak ke arah Jakarta, namun ke arah sebaliknya, yaitu Selat Sunda.
Pemicu utama polusi ibu kota versi KLHK adalah penggunaan kendaraan yang membludak.
Yang menghasilkan emisi gas buang yang juga sangat besar.
Benarkah demikian? Lantas apakah solusi jangka pendek seperti WFH maupun penerapan 4 in 1?
Akan efektif mengurangi polusi di ibu kota.
Selamat malam, Mbak Catherine.
Selamat malam, Mas.
Baik, dan sebelumnya kami juga sudah mengundang pihak KLHK, namun berhalangan bergabung dalam dialog kita di sore hari ini.
Langsung saja kalau begitu.
Mbak Catherine, artinya benar tidak klaim soal emisi dari kendaraan ini menjadi penyebab utama dan bukan dari PLTU yang ada di sekitar ibu kota begitu?
Mungkin pandangan dari kami sedikit berbeda terkait ini.
Polusi udara di Jakarta kita mungkin ini bukan observasi saja ya.
Semua mungkin mengetahui ada berbagai sumber, bukan hanya transportasi.
Tapi juga sektor energi yang mungkin tadi sudah ditampilkan di berita.
Memang polusi ini kita bisa bilang sifatnya transboundary, yaitu lintas batas.
Mungkin saya ingin sampaikan di sini mungkin karena sudah diberikan kesempatan.
Polutan itu berjalan, jadi bukan hanya emisi di dalam kota yang berkontribusi.
Namun juga tentu saja polusi yang
Yang dilepas di luar Jakarta.
Nah, ini salah satu pesan penting mungkin untuk pemerintah.
Untuk tidak mengabaikan polusi yang dilepas di luar Jakarta yang cukup signifikan dari studi kami.
Mbak Catherine, dalam studi KREA dan tentunya analisa Anda begitu,
Dari luar Jakarta ini apakah juga emisi yang sama, yaitu dari kendaraan bermotor?
Atau kemudian keberadaan PLTU PLTU yang ada begitu, Mbak Catherine?
Ya, dari studi kami dilihat dari radius 100 km dari Jakarta, Jabodetabek.
Nah, dari studi kami ada 136 fasilitas industri.
Termasuk di antaranya 16 unit PLTU.
PLTU tentu ada cerobong, dan mungkin dari sisi kami, dari analisa, dari baku mutu yang sekarang berlaku.
Ya, itu tentu saja akan berkontribusi ke polusi udara, ke kualitas udara tentunya.
Nah, di musim ini ya.
Artinya Mbak Catherine, kalau kemudian memang ada kontribusi seberapa besar begitu?
Apakah kemudian dalam riset yang dilakukan Korea ada semacam berapa prosentasenya begitu?
Kalau kita lihat dari penyebab-penyebab tadi.
Inventarisasi emisi atau polusi.
Ini cukup kompleks, Mas. Kami belum ada persentase yang tepat.
Nah, itu tadi ini permasalahan yang bisa ditanggulangi.
Namun belum ada, mungkin harus ada komitmen yang lebih serius.
Untuk benar-benar mengetahui sumbernya dari mana saja.
Kontribusi berdasarkan cuaca lokal seperti apa karena akan berubah.
Mungkin kita bisa lihat sekarang angka terus naik.
Ini ada beberapa faktor, mungkin belum ada curah hujan, cuaca cukup panas, musim kemarau, tingkat humiditas juga mempengaruhi.
Sedangkan emisi tetap terus berjalan, aktivitas ekonomi sudah kembali normal ya.
Ya, mungkin segitu dulu dari kami, belum ada estimasi pasti. Baik.
Mbak Catherine, menurut Krea sebetulnya seberapa efektif akhirnya?
Kalau kemudian beberapa solusi jangka pendek yang disebutkan pemerintah adalah membatasi penggunaan kendaraan.
Kemudian adanya peralihan kepada kendaraan listrik, kemudian bahkan ada skema 4 in 1 yang disebutkan Menhub begitu.
Akankah itu akan bisa berjalan dengan baik, bisa menekan dengan baik?
Sementara narasi di awal tadi Anda menyebutkan ini juga sangat dipengaruhi bagaimana kualitas udara yang dibawa dari luar Jakarta begitu.
Ya, mitigasi atau intervensi.
Pemerintah, khususnya di sektor transportasi, tentu sangat baik, Mas, dan pasti akan berpengaruh.
Namun dari studi kami, kami juga ada melakukan analisa dari WFH yang diterapkan di masa pandemi.
Bagaimana perubahannya terhadap tingkat emisi atau tingkat polusi di kota-kota besar di Asia Tenggara.
Indonesia salah satunya tentu Jakarta. Dari data yang kami punya itu NO2.
Salah satu senyawa yang dikeluarkan dari proses pembakaran itu berkurang 40%.
Namun PM 2.5 yang mungkin sudah banyak juga di berita.
Debu tipis, debu sangat halus yang kita lihat di langit saat ini.
Itu tetap sama, tidak jauh berubah, walaupun WFH sudah diterapkan di masa pandemi.
Nah, itu implikasinya ya salah satu alasannya karena transportasi bukan satu-satunya.
Sumber atau penyumbang dari polusi.
Oke, artinya kalau kemudian dari perbandingan-perbandingan yang Anda sebutkan tadi,
Hanya berdampak seberapa besar kemudian ketika nanti dilakukan WFH?
Berkurangnya aktivitas warga di luar dengan kendaraan pribadi yang kemudian dituduh menjadi penyebab utama begitu sejauh ini?
Pandangan dari kami mungkin tidak akan seefektif yang mungkin kita harapkan ya.
Dan juga kita tahu polusi udara ini masalahnya tidak bisa langsung hilang.
Karena ini multisektoral, lintas batas juga, emisi dari provinsi lain pun akan mempengaruhi.
Dari sisi kami mungkin tetap harus ada dilihat lagi emisi besar mungkin di luar Jakarta yang mempengaruhi.
Dan harus ada aksi juga di luar sektor transportasi.
Mungkin ya saya mau menambahkan lagi.
Kendaraan pribadi bukan hanya satu-satunya yang menimbulkan polusi.
Bagaimana truk, mungkin kendaraan besar lainnya, kendaraan berat.
Juga melewati Jakarta tentu juga berkontribusi.
Jadi banyak sekali sumber yang perlu diperhatikan.
Terakhir kalau begitu Mbak Catherine, dari pengamatan dari riset Krea begitu,
Seberapa tepat kemudian.
Tanggapan solusi yang dikeluarkan atau jalan keluar yang paling tidak ingin ditempuh oleh pemerintah hari ini.
Untuk kemudian menyelesaikan dan apakah ini sudah tepat di akar masalah sebetulnya?
Atau jangan-jangan kita hanya berspekulasi soal solusi, tapi ternyata jangan-jangan tidak akan menyelesaikan masalah utamanya begitu?
Ya, saya rasa belum tepat sasaran ya, Mas.
Mungkin tentu ini upaya pemerintah yang sangat baik.
Inisiatif yang cepat terhadap ini.
Namun tentu ya data data terkait emisi ini juga tidak tersedia untuk publik saat ini.
Per unitnya, misalnya per PLTU atau per cerobong.
Dari mana kita bisa tahu itu sudah benar-benar rendah atau benar-benar bersih.
Jadi mungkin perlu ada evaluasi yang menyeluruh dan dipastikan juga emisi yang cukup besar dari industri dan pembangkit listrik ini diperhatikan.
Dan tidak diabaikan dalam diskusi nasional.
Baik, baik. Semoga ini juga menjadi masukan begitu untuk bagi pemerintah mencari solusi.
Terima kasih atas waktu Anda.
Sehat selalu, Mbak Catherine.